Rumah saya di Bekasi, saya menempuh perjalanan ke kantor Kemayoran sekitar 25 km.
Saya biasa memakai moda transportasi KRL sekitar jarak tempuh 1 sampai 1,5 jam.
Setiap pagi, Diki harus berangkat paling tidak 2 jam lebih awal sebelum jam masuk kantornya pukul 8 pagi.
Perjalanan dimulai dengan berkendara ke stasiun Bekasi untuk mengejar kereta sekitar pukul setengah.
Dari sana, ia akan transit di Stasiun Jatinegara sebelum sempat ke Stasiun Kemayoran.
Pukul 5 sore jam kantor memang sudah selesai, tapi perjuangan seperti baru dimulai kembali.
sembilan puluh menit lagi untuk menunduk
Keinginan melepas lelah.
Perjalanan ini juga termasuk bonus harus berdiri di dalam gerbong kereta karena tak dapat cukup tempat duduk.
Kalau pengalaman pribadi karena saya sudah merantau sejak SMA, terus sejak berkuliah.
Jadi saya memutuskan untuk di rumah karena ya rumah kan zona nyaman gitu.
Kalau di kos, amit-amit ada sesuatu apa kita kagak tahu.
Kalau misalnya di rumah kan langsung pas pulangnya kita bisa family time istilahnya begitu.
Saya enjoy menjalaninya gitu kan, PP dari Bekasi ke Kemayoran juga karena melihat kehidupan, maksudnya banyak gitu kan orang-orang di sana.
Itu seperti apa sih, maksudnya meluangkan waktunya ketika di kereta, ada yang begini, ada yang begini, jadi ya menarik juga gitu.
Data dari PT Kereta Komuter Indonesia menyebut,
lebih dari delapan empat juta orang di sana yang berada di bekasi
Orang melakukan perjalanan dengan KRL di wilayah Jabodetabek selama September 2020.
Menurut psikologi klinis, perjalanan jauh seseorang untuk pergi bekerja bisa menjadi salah satu faktor penyebab stres.
Hal ini disebabkan karena pekerja harus mengeluarkan waktu dan energi lebih banyak.
Ditambah pula dengan kondisi transportasi umum yang sesak atau kemacetan di jalan.
Mesti tetap disediakan spare waktu supaya tidak nyampe langsung bekerja.
Seperti itu. Atau misalkan justru malah mepet kejar-kejaran. Nah, itu yang memungkinkan nanti malah justru muncul stresor baru gitu. Nanti.
Malah gunakan waktu tersebut melakukan hal-hal yang disenangi.
Sebagai booster supaya semangat gitu ketika sedang bekerja.
Misalkan setiap sebelum masuk, sebelum mulai bekerja, di sisa waktu itu bisa baca buku atau baca berita atau misalkan ngobrol dengan rekan kerja atau misalkan ngopi.
Itu. Nah, itu juga sifatnya preferensi ya.
Tentunya yang disenangi seperti apa. Masing.
Masing orang akan lebih tahu.
Perjalanan jauh bukanlah halangan bagi para pekerja untuk tetap maksimal dan produktif.
Memanfaatkan waktu seefektif mungkin agar keseimbangan psikis dan emosi tetap terjaga.